Ya, tsunami yang melanda Selat Sunda memakan korban ratusan jiwa.
Ribuan lagi kini harus hidup di pengungsian.
Namun masih ada juga kisah ajaib yang muncul di tengah kabar duka.
Tim evakuasi Polri berhasil mengevakuasi seorang bocah 5 tahun.
Yang berada di dalam mobil di antara puing-puing kayu dalam kondisi selamat.
Inilah detik-detik dramatis proses evakuasi seorang bocah korban tsunami.
Di kawasan Pandeglang yang terjadi pada Sabtu malam lalu.
Bocah ini pertama kali ditemukan oleh tim evakuasi pada hari Minggu pukul 8.30 pagi.
Ia ditemukan di dalam mobil dan tertimpa puing-puing kayu di lokasi Mutiara Resort Pantai Carita. Assalamualaikum, kami ada di Carita di Hotel Mutiara. Ini ada
Mobil yang tertimpa pohon, kemudian di bawah ada masyarakat dua orang sedang kita coba evakuasi. Mohon doa restunya, mudah-mudahan bisa selamat. Beruntung, bocah ini ditemukan dalam keadaan selamat.
Setelah berhasil dievakuasi, bocah 5 tahun itu langsung mendapat pertolongan medis.